Dan langsung saja kita telah tersambung melalui Skype dengan Imam Santoso, warga negara Indonesia yang ada di Finlandia.
Imam, kita tahu tadi sudah cukup mendengar cobaan terberat, yakni siangnya lebih lama begitu.
Tapi bagaimana dengan cerita Anda? Suka dukanya seperti apa di sana?
Justru yang berat itu ketika malam, Mbak.
Jadi dalam waktu 3 jam saya harus sahur, teraweh, sholat subuh, sholat isya, dan sahur.
itu dikodo berarti ya
semuanya dirangkum dalam waktu yang sangat singkat jadi itu yang kandangannya sangat berat
Yang sangat singkat, jadi itu yang tantangannya sangat berat. Jadi saya cuma sekali makannya.
Hanya dalam waktu 3 jam tadi.
Kalau dipaksain dua kali makan nggak muat.
Imam, hanya dalam waktu 3 jam tadi ya, Anda harus melakukan itu semua ya?
Iya, banyak hal, mulai dari buka, taraweh, sahur.
Baik, lantas kalau dibandingkan dengan tahun sebelumnya, apakah ada perbedaan Ramadan tahun ini di Finlandia?
Tetap sama. Jadi karena mataharinya masih di bulan Juni summernya, jadi dan puasa juga ketika.
Summer bulan ini, jadi nyaris sama persis seperti tahun yang lalu.
Oke, Imam, kalau berbicara soal agama Islam di situ kan minoritas katakanlah.
Kemudian bagaimana toleransi yang dilakukan terhadap warga lokal?
Mereka tahu nih kamu lagi puasa, kemudian menghormati tidak makan di depan kamu.
Atau justru kamu yang harus menahan diri untuk mengikuti aktivitas di sana begitu?
Kebetulan saya di lab ya, dan sering juga keluar, jadi orang sini sangat respect.
Ketika kita puasa mereka sangat mengerti. Jadi tidak ada masalah sama sekali.
Tentu saja beda dengan di Indonesia yang ada apa?
Beda dengan Indonesia yang warung ditutup, tapi di sini tetap dibuka aja semua.
Oh, kamu puasa, oke.
kalau gitu makanya
Makanya di apa nggak supaya nggak kelihatan kamu aja, kamu mungkin keluar gitu.
Sebenarnya ada berapa sih masyarakat Muslim Indonesia yang ada di kota tempat Anda berada ini?
Dan menjelang berakhirnya bulan Ramadan, apa aja kegiatannya?
Sudah berapa kali bukber gitu?
Kalau bukber hampir setiap minggu ada.
Jadi di sini ada komunitas Muslim Indonesia di Finlandia.
Jadi bukbernya setiap seminggu sekali, kebetulan di KBRI.
Jadi di sini KBRI sangat baik sekali, mereka welcome.
Jadi mereka mengundang seluruh umat Muslim Indonesia dan juga Finlandia untuk datang ke KBRI.
Yuk datang, yuk kita buka bareng. Gitu.
Berarti nanti rencananya kalau Lebaran datang ke KBRI, makan makanan Indonesia dong, pasti udah rindu ya? Oke.
Iya, jadi kemarin dapat undangan dari KBRI bahwa mereka mengundang akan ada takbir bareng.
Dan juga ada sholat Id bareng besoknya, jadi kayak semacam open house.
Ibu KBR-nya juga sangat baik, mereka staffnya juga mereka sangat open.
Jadi kita bisa menggunakan fasilitas yang ada di sana. Jadi sangat nyaman di sini.
Baik, kalau mengenai aktivitas keagamaan lain selama bulan Ramadan,
Apakah juga di Helsinki ada mungkin masjid di kota tersebut yang bisa digunakan bersama-sama dengan umat Muslim dari berbagai negara lainnya?
atau di mana juga
Oh jelas, jadi di sini ada beberapa masjid. Jadi biasanya sebelum buka itu semua sudah ada hidangan.
Udah ibu-ibu dari Somalia biasanya datang, mereka udah mempersiapkan segala macam.

jadi giliran hari ini dari komunikasi dengan masjid itu kita bisa menggunakan masjid masjid di kbri
jadi kita bisa menggunakan masjid masjid di kbri jadi kita bisa menggunakan masjid masjid di kbri

Komunitas Muslim Somalia, berikutnya dari Indonesia, kemudian dari Muslim Finlandia sendiri.
Jadi ada semacam jadwal seperti itu.
Baik, Ki, berarti kalau di Indonesia kan biasanya buka puasa bareng itu giliran RT ya.
Di sana giliran negara gitu ya. Kalau Indonesia.
Sebelum-sebelumnya menu andalannya apa gitu yang ditawarkan dari komunitas Muslim Indonesia di sana?
Dan bagaimana juga respon dari komunitas muslim lainnya terhadap masyarakat Indonesia kan dari dulu terkenal gitu ya.
Karena makanannya bahkan sempat masuk rekor dunia seperti rendang gitu.
Gimana sejauh ini di sana?
Betul sekali, jadi rendang andalan kita. Jadi selain rendang juga ayam panggang, betul sekali. Dan mereka sangat suka.

Biasanya kalau ketika, oh ini orang saatnya Indonesia.
Yang datang penuh banget sampai kita kadang-kadang stoknya habis.
Jadi sebenarnya kita udah terkenal kalau Indonesia akan menjamu pasti akan enak dan yang datang banyak sekali.
Jadi membludak biasanya di masjid itu.
Kewalahan kita.
Kalau boleh tahu sudah berapa lama tinggal di sana?
3 tahun, sejak tahun 2014.
Tiga tahun. Oke, kalau 3 tahun mungkin sudah 2 atau 3 kali Ramadan di sana.
Ini ketika mudik, harga pesawat mungkin niat mudik atau baru rencana lihat-lihat.
Harga tiket mudik ke Indonesia jauh lebih mahal nggak sih atau seperti biasanya aja?
Gimana tuh, Imam?
Tetap sama, nggak terpengaruh kayaknya. Karena mungkin sedikit ya muslimnya di sini ya yang mudik ke Indonesia. Jadi hampir tidak terpengaruh.
Tidak terpengaruh ya tiket pesawat. Tapi kalau untuk kebutuhan untuk makanan nih, untuk masakan. Nah.
Saya makanan terus sebenarnya kan rendang gitu kan diminati, apalagi mungkin masyarakat Indonesia di sana kan kangen sama yang namanya santan begitu.
Itu susah nggak nyarinya?
Susah nggak nyarinya? Mahal juga.
Jangan-jangan pete harganya 40.000 di sana.
Justru di sini bahan rendang murah seperti daging, karena di sini daging itu yang kualitas bagus, saya belinya.
wah lumayan ya

Kilonya. Jadi di sini bikin rendang nggak ada masalah karena murah.

Juga mudah didapat, kita bisa mendapatkan dari toko Asia.
Ya, jadi mungkin yang nggak ada itu cuma daun kunyit.
Nanam sendiri besok. Ketika pulang nelpon, bawain daun kunyit, karena nggak ada.
Jadi mungkin itu yang susah, daun kunyitnya saja untuk bikin rendang. Baik.
Tapi untuk cuaca sendiri di sana, selain tadi kan durasi puasanya panjang, apakah cukup mendukung juga atau memang Anda makan sekali gitu ya?
Itu kan sangat baik sekali mungkin bagi yang mau diet sebenarnya. Ya.
Tapi kalau cuaca sendiri mendukung nggak sih, apa juga jadi tantangan tersendiri mungkin di awal-awal Anda tiba di sana gitu?
Mungkin ini salah satu keajaiban dari alam ya.
Di sini panjang, tapi karena dekat kutub jadi dingin.
Jadi tubuh kan ajaib, dia bisa mengadjust sendiri.
Jadi ketika awal mungkin berat, tapi setelah beberapa hari kita udah nyaman dan udah terbiasa.
Dan bahkan cuaca dingin.
Jadi malah di sini saya nggak haus sama sekali.
Malah sepertinya berat di Indonesia.

Panas, berkeringat.
Di sini malah dingin.
Kita kedinginan di luar kalau nggak pakai jaket sekarang ini.
Jadi di lain hal panjang, but dingin, sejuk, nyaman.
Jadi kita terbiasa.
Baik, selain melakukan ibadah puasa begitu dan juga beribadah.
Di dalam bulan Ramadan itu, kalau boleh tahu aktivitas imam apa aja ya di sana kesehariannya sambil melakukan ibadah puasa?
Apakah mungkin bekerja seperti itu atau memang ada kegiatan-kegiatan lain juga yang dilakukan?
Kebetulan saya sport addict, suka lari dan saya calisthenics. Jadi saya nggak boleh berhenti olahraga. Kalau berhenti nanti hilang otot yang saya bentuk. Jadi.

jadi saya nggak boleh berhenti olahraga
Jadi saya.
Lari biasanya itu jam.

Kemudian cari bar di hutan.
Palang itu bar ya. Kita.
Saya pull up di sana.
Kemudian pas ketika selesai saya.
Saya tetap olahraga, walaupun pendek tetap olahraga karena biar sehat dan juga siang hari tetap melek seperti biasa.
Jadi nggak ada masalah sama sekali.
Pulang ke Indonesia kotak-kotak.
Cuman kita merubah.
Apa ya, merubah timing aja. Kalau biasanya siang saya bangun, ini malam saya bangun.
Jadi kayak di flip gitu waktunya.
Waktu biologisnya dirubah.
Jadi nggak ada masalah.
Tapi mungkin itu jadi.
Jam habis sahur nih, jam 2 saya harus tidur lagi.
Baiklah kalau gitu.
Mungkin bisa jadi tips. Nggak ada cerita hadis yang dilarang tidur setelah subuh.
Di sini nggak berlaku.
nggak ada ya
Ya, karena langsung terang gitu. Nggak ada ya.
Ini olahraga juga bisa menjadi aktivitas yang memang cukup menghilangkan kepenatan.
Sudah terlalu lama begitu ya puasa.
Imam Santoso, warga negara Indonesia, ini sudah jam, kalau nggak salah, hampir jam 12 di sana.
Berarti ini waktunya Anda tidur sebentar kali ya.
Terima kasih Imam sudah berbincang bersama CNN Indonesia Connected Ramadan.